Pemerintah Indonesia melalui Kementerian ESDM menaikkan tarif listrik untuk kuartal 3.
Kenaikan tarif diberlakukan pada golongan pemerintah dan rumah tangga berdaya listrik 3.500 volt ampere ke atas.
Kenaikan tarif listrik hanya akan berlaku pada rumah tangga mampu yang berjumlah 2,09 juta pelanggan atau 2,5%.
Dan pada golongan pemerintah yang berjumlah 373 ribu pelanggan atau 0,5% dari total pelanggan PLN yang mencapai 83,1 juta.
Kenaikan tarif listrik ini mengacu pada perubahan empat asumsi makro, yakni kurs, harga rata-rata minyak mentah Indonesia atau ICP, inflasi, dan harga patokan batubara.
Kemudian di antara empat asumsi makro ini yang paling berpengaruh adalah ICP atau Indonesian Crude Price yang teman-teman ketahui ini sedikit banyak juga dipengaruhi oleh kondisi global, termasuk di dalamnya misalkan.
Dan kita juga perlu.
Mengantisipasi dan bagaimana teman-teman ketahui juga.

yang ada di sana

sementara asumsi kita yang berdaya ini sudah berkisar enam puluh tiga
dan kita memerlukan adjustment dalam rata untuk sering berdiri

Menurut data terbaru PLN,
Ada 1,7 juta pelanggan rumah tangga berdaya 3.500 volt ampere.
Dan sebanyak 316 ribu pelanggan rumah tangga berdaya 6.600 volt ampere.
Tarif listrik mereka dinaikkan dari Rp1.444,7 per kWh menjadi Rp1.699,53 per kWh.
Sedangkan tarif listrik golongan pelanggan bisnis dan industri.
Untuk sementara tidak dinaikkan untuk menjaga daya beli masyarakat.
bagi golongan industri dan bisnis
Sebagai pendorong, penggerak, dan fondasi ekonomi nasional.
Untuk itu,
Arahan dari Kementerian SDM, dari pemerintah dalam hal ini.
Adalah jelas bahwa tidak ada perubahan bagi tarif listrik untuk industri dan bisnis.
dalam skala daya apapun yang terpas

Ini adalah bentuk kepedulian pemerintah agar ekonomi nasional dalam hal ini ditopang oleh bisnis dan industri tetap terus.
Kementerian SDM menegaskan.
Kenaikan tarif tidak diberlakukan bagi rumah tangga golongan menengah ke bawah.
Berdaya listrik 900 hingga 2200 volt ampere.
Setuju ya, karena selama ini kan.
Pemerintah mensubsidi ya.
Kalau memang ada golongan masyarakat yang sebenarnya mampu untuk tarif lebih tinggi.
Sehingga dana subsidi yang mereka terima itu bisa dialihkan pemerintah untuk yang lain gitu loh.
Mungkin entah untuk infrastruktur atau untuk membantu masyarakat yang memang lebih membutuhkan.
Kalau saya sih kalau bisa ya.
Masalah listrik itu kan kebutuhan utama bagi ibu-ibu rumah tangga maupun yang orang bisnis.
Kalau bisa jangan dinaikin gitu loh, Mbak.
Saya sebagai masyarakat itu.
Kurang setuju ya.
Karena walaupun yang dinaikkan itu dari kelas menengah ke atas.
Katakanlah mungkin industri atau kelas menengah ke atas.
Akan terjadi inflasi.
Dan saat ini kan semua harga-harga naik.
Jadi kalau itu dinaikkan.
Tetap akan berpengaruh pada masyarakat kecil gitu efeknya.
Badan Kebijakan Fiskal menunjukkan bahwa penyesuaian tarif listrik bagi rumah tangga menengah ke atas.
Karmel Musalim, Nabil Haris, Jakarta.